Rasa iba terhadap penderitaan orang lain seharusnya tidak membuat kita menjadi kurang awas.
Ya, karena beberapa waktu lalu seorang pengemis yang terjaring razia.
Kedapatan memiliki uang puluhan juta rupiah.
Rabu 23 Maret, petugas Satpol PP Kota Banjar, Jawa Barat menggelar razia pengamen jalanan dan pengemis.
Mereka dianggap meresahkan warga karena kerap meminta uang secara paksa.
Salah satu pengemis bernama Ade Cahyono membuat petugas terkejut.
Ade ternyata membawa uang jutaan rupiah.
Bahkan setelah diperiksa, Ade memiliki buku tabungan dengan saldo hampir 20 juta rupiah.
Kepada petugas, pengemis berkaki pincang ini mengaku mengumpulkan uang sebanyak itu hanya dalam waktu 1 bulan.
Ya, ini kan dalam rangka operasi Bakti Praja gitu ya, yang menyeluruh.
Jadi saya tugaskan anggota untuk mengadakan operasi. Ternyata.
ternyata jadi terjadi
Pengemis seperti itu.
Dan tentunya ini akan kami tindak lanjuti terus.
Persis seperti ini.
Setelah diperiksa, para pengemis dan pengamen jalanan ini hanya diberi teguran ringan.
Mereka dikembalikan ke rumah masing-masing dan dilarang kembali beroperasi.
Deden Rahadian, Banjar.